Ya, memperingati peristiwa 30 September sekaligus jelang peringatan Hari Kesaktian Pancasila.
Istana Kepresidenan Jakarta mengibarkan bendera setengah tiang sejak Rabu pagi.
Pengibaran bendera setengah tiang sesuai surat edaran Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Tentang penyelenggaraan upacara peringatan Hari Kesaktian Pancasila tahun 2022.
Isi dari surat Kemenbud menjelaskan agar pemerintah pusat, daerah, dan instansi
Untuk mengibarkan bendera setengah tiang pada tanggal 30 September.
Dan pada tanggal 1 Oktober kembali mengibarkan bendera secara penuh.
Direncanakan upacara kesaktian Pancasila 1 Oktober akan digelar secara virtual.
Dan dihadiri oleh Presiden Joko Widodo.